Sajian paling terkenal khas Uighur adalah Mida Panji.
Seperti ini bentuknya.
Bentuk dan tekstur mie dapanji ini agak berbeda, lebih besar dan tebal.
Untuk membuatnya, adonan tepung, air, dan telur ditarik, dilipat berulang kali hingga terbentuk ukuran yang sesuai.
Lalu direbus dengan air mendidih selama 2 menit.
Setelah mie jadi, lanjut buat lauk pendampingnya.
Yakni olahan ayam kampung yang dimasak dengan kentang.
Bumbunya bawang putih, paprika, rempah-rempah, dan cabai khas Xinjiang.
Gunakan juga bunga lawang, ini yang membuat aromanya khas.
Rempah ini juga bisa menghilangkan bau mulut loh.
Sajian khas Uyghur lainnya ada sate kambing.
Gunakan bagian paha kambing ya.
Lalu beri bumbu jahe, bawang bombay, daun bawang, dan telur.
Nah, tusuk satenya nggak pakai bambu seperti sate pada umumnya ya, tapi pakai tusuk sate besi.
Saat proses membakar sate, jangan lupa diputar terus dan taburkan bumbu khas Xinjiang bernama ziran.
Jadi ziran ini mirip seperti bumbu rempah jintan, tapi cita rasanya lebih gurih dan pedas.
Kalau sate sudah matang, sebelum disajikan.
Biasanya sang juru masak akan menggunting bagian pinggiran daging yang gosong.
Lalu saatnya disantap.
Kenapa lebih lebar? Karena ini bisa menyerap sausnya lebih banyak.
Jadi waktu dimakan, wow, itu sausnya sama mie-nya mantap sekali.
Dan selain itu, mari kita lihat ini sate daging kambingnya.
Kalau misalnya kita lihat memang ini tekstur dagingnya juga beda karena memang ini fresh setiap hari.
Kalau misalnya Anda order langsung dipotong, langsung di
Seperti kita ketahui, Uighur adalah etnis minoritas yang tinggal di Provinsi Xinjiang, Tiongkok.
Provinsi ini merupakan titik temu antara etnis Tiongkok dan etnis Timur Tengah.
Penduduknya yang mayoritas muslim membuat hidangan khasnya sangat dipengaruhi budaya Timur Tengah.
Belum banyak restoran khusus masakan Uighur di tanah air.
Di Jakarta pun baru ada satu dengan teknik masak ala Uighur yang banyak menggunakan rempah.
Dan ala Sichuan yang bercita rasa pedas dan gurih.
Maggie Kalista, Julian Asri, Jakarta.